Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto datang ke DPP Golkar untuk menjadi pembicara di acara Golkar Institute.
Kedatangannya disambut langsung oleh Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto yang memberikan seekor kuda sebagai cenderamata.
Prabowo datang Kamis sekitar pukul 4 sore dan disambut dengan gegap gempita atraksi marching band.
Lalu Airlangga memberikan seekor kuda berwarna coklat untuk Prabowo.
Dalam pidato pembukaannya, Airlangga menyebut kuda ini merupakan kuda dari salah satu kader Golkar, yakni Bambang Heri, dan merupakan kuda berprestasi.
Ini sebagai simbol lompatan bersama Golkar dan Gerindra dalam koalisi Indonesia Maju.
Prabowo turut ditemani Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Sugiono.
Sedangkan Airlangga ditemani jajaran DPP dan DPD Partai Golkar seperti Sekjen Lodewijk Paulus hingga Ketua DPP sekaligus Ketua Golkar Institut Ace Hasan Syadzily.
Kuda ini melambangkan agar kita terus memacu, cepat, meloncat menuju kemajuan.
Dan ini sesuai dengan nama koalisi kita, yaitu Koalisi Indonesia Maju.
Kita ingin lari dengan kencang, lompatan menuju Indonesia emas.
Menjadi Indonesia Maju.
Koalisi Indonesia Maju saya lihat mendapatkan respons positif dari berbagai media.
Dan ini melanjutkan keberhasilan yang disampai oleh kepemimpinan Bapak Presiden Joko Widodo.
Jadi ini komitmen daripada empat partai.